Lebih-lebihin. Setelah nganter paket, si Odi nggak dapat apa-apa.
Maaf, Pak, kalau pengandaian ini nggak nyambung. Cuma itu yang saya tahu.
Jadi selama ini saya sudah mengerti, sudah paham.
Kalau nggak keluar nih gimana? Kan Mina udah tua.
Kita bilang aja ke anak anak.
Pantes lama banget.
Komentar mulu lu.
Masih mending gua mau nyamperin lu.
Masalah sama Selfie.
Sama diri lu sendiri.
Sama siapa dong?
Udah, nanti gue ceritain.
Minta maaf, Pak.
Gue mau merantau.
Gua udah beli tiket.
Gue mau nyebrang ke Sumatera.
Abang jangan pergi.
Ih.
Jangan pergi.
Mau bikin perkebunan kelapa sawit.
Kalau abang kagak mau pulang.
Lo tau nih, gue lemah kalau lihat perempuan nangis.
Menit aja lo nggak datang. Gue udah nyampe di Merak.
Jangan, Abang. Jangan, Abang, jangan pergi.
Jangan pergi, pulang.
Gua nggak akan pergi. Tapi dengan satu syarat.
Apa aja terserah, terserah. Ini ikutin. Yang penting abang pulang.
Empi juga, Pak. Bapak mau minta apa aja, Empi turutin.
Ya udah, kalau begitu jangan berhubungan lagi sama Andri.
Eh, Bang.
Iya, Empi. Empi kagak bakal berhubungan lagi.
Berhubungan dengan siapa?
Masuk, masuk, masuk.
Ini pelajaran buat lo, yuk. Begitu ada laporan, walaupun dari anak-anak, bocah, lu harus perhatiin.
Kamu yang gak merhatiin.
Lu orangnya keras kepala. Kagak mau nerima masukan.
Rapi banget, Mas.
Biasa yo, ada objekan kecil-kecilan.
Oh iya, Mas. Ternyata emang bener.
Pak Muhyiddin kabur.
Kalau nanti ada yang tanya.
Isunya dari siapa?
Sudah pulang makan siang dari rumah.
Makan siang di rumah.
Gini ya Pak Rijal.
Saya itu masih bingung.
Bagaimana mengosongkan pikiran.
Yang ada di pikiran saya itu.
Pengen punya anak.
Pengen punya anak.
Padahal saya ini punya GoTo.
Mungkin Pak Rijal punya.
Yang lebih mudah untuk dipahami.
Saya nggak tahu ini pengandaiannya pas atau enggak ya.
Paket. Ius ngirim paket ke.
Kampung Melayu, rumahnya kecil. Masuk.
Si Oding nganter ke Simpruk.
Rumahnya gede, halamannya luas.
Si Oding senyum.
Setelah nganter paket.
Si Odi gak dapat apa-apa.
Maaf, Pak, kalau pengandaian ini nggak nyambung.
Cuma itu yang saya tahu.
Pak Rijal memang hebat.
Hebat.
Pak.
Apa, Pak?
Selama ini saya sudah mengerti.